Dengan berapa banyak target penonton kita.
Yang konsisten dengan masalah climate change.
Dan bukan event sepak bola sebenarnya. Ya, itu.